Pemirsa, kereta api Argo Semeru rute Jakarta Surabaya Gubeng.
Anjlok di kilometer 520 petak Jalan Sentolo Wates, Kulon Progo.
Daerah Istimewa Yogyakarta Selasa siang pada pukul 13.15 waktu Indonesia Barat.
Inilah visual kondisi rangkaian kereta api Argo Semeru yang anjlok.
Nampak rangkaian yang anjlok menghalangi kedua jalur kereta dari arah hulu ke hilir.
Informasi yang kami peroleh, penumpang berhamburan keluar dari gerbong di sekitar rangkaian kereta.
Hingga berita ini diturunkan atau ditayangkan, belum diketahui penyebab pasti insiden ini.
Pemirsa, kereta api Argo Semeru anjlok di wilayah Kalimenur, Yogyakarta.
Peristiwa terjadi sekitar pukul 1 siang tadi dan untuk mengetahui kondisi terbaru kita langsung terhubung bersama rekan kami,
Dengan sambungan telepon dengan rekan jurnalis Transmedia, ada Bambang Jati. Selamat sore, Bambang.
Selamat sore Heranov di studio dan juga seluruh penonton CNN Indonesia di mana pun Anda berada.
Baik, silakan kami minta update terkini dari lokasi, silakan Bambang.
Baik, Heranov, dapat kami sampaikan bahwa telah terjadi kecelakaan kereta api.
Tepatnya kereta api Argo Semeru yang anjlok di kilometer 520 plus 300.
Tepatnya di Kelurahan Kalimenur, Kapanewon.
Kalurahan Sukoreno, Kapanewon Sentolo, Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Setelah kereta api Argo Semeru tujuan Surabaya menuju Jakarta anjlok.
Tepat dari arah berlawanan kereta api Argo Wilis tujuan Bandung menuju Surabaya.
Berpapasan dan juga melakukan pengereman mendadak sehingga kereta api Argo Wilis turut anjlok di lokasi kejadian.
Saat ini di lokasi kejadian, petugas dan juga warga masih berada di sekitar lokasi kejadian.
Petugas mulai melakukan evakuasi terhadap seluruh penumpang.
Kemudian para warga juga penasaran dengan lokasi kejadian saat ini.
Herano. Masih kembali Bambang, ini kereta api yang anjlok artinya dua rute yang berbeda ya?
Bandung, Surabaya, kemudian Argo Semeru.
Ada tabrakan kedua jurusan kereta ini atau hanya satu kereta yang anjlok?
Untuk informasi saat ini belum ada pihak baik dari PT KAI maupun pihak kepolisian yang bisa memastikan.
Namun informasi yang kami himpun di lapangan, rangkaian kereta api pertama kali yang anjlok adalah kereta api Argo Semeru.
Baik, artinya Argo Semeru ini tujuan.
Dari Gubeng ya, Surabaya menuju Gambir, Jakarta.
Tiba-tiba keluar dari jalurnya itu ya di sana, di daerah Kapanewon itu?
Ya, artinya yang terjadi adalah kereta ini keluar dari jalurnya, Argo Semeru.
Berdasarkan informasi yang kami himpun sementara di lapangan, demikian Herano.
Baik, bisa diulangi, Bambang?
Kemudian apa langkah KAI sejauh ini? Apakah sudah ada upaya evakuasi untuk gerbong kereta?
Berdasarkan informasi yang kami terima, baik dari pihak kepolisian maupun PT KAI,
Langkah utama saat ini adalah memprioritaskan keselamatan para penumpang dari kedua rangkaian kereta tersebut.
Penumpang tujuan Bandung dan juga.
penumpang tujuan bandung dan juga tujuan bandung

Menggunakan KRD, yaitu kereta api bandara.
Dan juga kereta.
penumpang tujuan bandung dan jugaberries

Jiwa tidak ada.
Ya, di lokasi.
Bambang?
Berdasarkan informasi yang kami terima, kami belum mendapatkan informasi secara rinci.
Jiwa dalam kejadian ini, Hera.
Kalau kita himpun dari
Lini masa. Bambang, ada saksi mata.
Kereta Argo Semeru ini sempat
Menabrak suatu benda. Apakah Anda
Menabrak sebuah benda di.
Di jalur keretanya?
Selama saya tiba di lokasi.
Kejadian dan juga menghimpun informasi.
Saya belum mendapatkan informasi terkait.
Rangkaian kereta api Argo Semeru yang
Menabrak suatu benda. Tapi informasi
Itu akan segera kami tindak lanjuti.
Baik, berapa jumlah
Gubeng Gambir ini atau Argo Semeru?
Sampai saat ini kami.
Belum mendapatkan informasi pasti terkait.
Manifest ataupun jumlah penumpang.
Baik dari rangkaian kereta api Argo Semeru.
Maupun rangkaian kereta api Argo Wilis.
Yang mengalami kecelakaan di Kalimenowo.
Sentolo, Kulon Progo, Yogyakarta ini.
Baik, tentunya ini kan.
Mereka yang akan ke Jakarta.
Dari Gubeng atau Surabaya menuju
Ke Jakarta melewati Yogyakarta.
Apakah ada himbauan khusus?
Dari KAI terkait.
Adanya keterlambatan kereta.
Atau gangguan kereta yang terjadi?
Keterlambatan sejumlah kereta.
Sudah diinformasikan oleh pihak PT KAI.
Namun sampai saat ini.
Saya belum mendapatkan informasi kereta.
Apa saja yang terlambat kemudian.
Bagaimana kelanjutan informasi.
Terhadap para penumpang yang kemungkinan.
Sudah menanti kereta masing-masing.
Di stasiun, Heranov.
Baik, kalau sejauh ini pantauan Anda.
Di lapangan, Bambang, apakah ini kerap terjadi?
Kereta anjlok di.
Jalur Gubeng menuju.
Gambir, tepatnya di Yogyakarta ini?
Kemudian Anda memantau di lapangan.
Saat ini apa yang tengah dilakukan oleh
Sejumlah warga, apakah ada himbauan khusus?
Bagi warga sekitar.
Agar menjauh kemudian.
Ada upaya dari kepolisian.
Sampai saat ini.
Warga yang masih berkerumun di sekitar.
Lokasi kejadian diimbau oleh pihak kepolisian.
Untuk menjauh, untuk memudahkan.
Proses evakuasi penumpang.
Maupun gerbong yang mengalami anjlok.
Kemudian untuk pihak kepolisian masih
Bekerjasama dengan Basarnas dan.
Ke sejumlah instansi terkait untuk memulai.
Melakukan proses evakuasi.
Gerbong. Informasinya pada
Pukul 3 sore nanti akan dilakukan.
Evakuasi dengan kereta krem. Demikian, Herano.
Baik, ada upaya dari
Basarnas turun ke sana.
Untuk melakukan upaya evakuasi.
Sejumlah gerbong kereta kemudian.
Anda melihat di lapangan?
Sejumlah tenaga medis yang turun juga.
Ke sana untuk mengecek ada korban.
Atau tidak, Bang?
Dari sejumlah instalasi.
Kejadian sampai dengan saat ini masih.
Artinya standby di lokasi kejadian.
Untuk memastikan apakah ada korban.
Ataupun penumpang yang membutuhkan pelayanan medis.
Sesegera mungkin. Namun.
Informasi yang kami terima.
Seluruh penumpang sepertinya.
Sudah dievakuasi menggunakan kereta.
HRD, Heranov. Demikian.
Baik, bagaimana kemudian
Tepatnya di jalur kereta, apakah
Semua gerbong keluar jalur.
Atau hanya beberapa gerbong yang
Berada di jalur.
Kemudian gerbong yang
Anda pantau saat ini seperti apa?
Pantauan Anda, apakah
Masih ada yang berada di jalurnya?
Atau sudah dievakuasi oleh Basarnas?
Sampai dengan saat ini.
Untuk rangkaian gerbong utamanya.
Rangkaian kereta api Argo Semeru.
Ada beberapa gerbong yang benar-benar.
Melompat dari jalurnya.
Kemudian untuk rangkaian kereta api.
Hanya satu gerbong saja yang
Mengalami kemiringan namun tidak sampai.
Keluar dari jalur. Demikian, Herano.
Baik, kami akan kembali ke Anda untuk mengupdate.
Situasi terbaru Bambang Jatiasmoro.
Kami akan kembali ke Anda.
Tetap bersama kami.
Pemirsa, kecelakaan kereta api Argo Semeru.
Tujuan Jakarta terjadi di wilayah
Kalimenur, Kapanewon, Sentolo,
Kabupaten Kulon Progo. Peristiwa terjadi
Sekitar pukul 1 siang tadi.
Beberapa gerbong kereta anjlok di samping.
Rel. Hingga berita
Diturunkan belum diketahui penyebab dan juga.
Dampak dari kecelakaan ini.
Baik, seperti yang Anda lihat.
Saat ini adalah situasi.
Gerbong dari Argo Semeru.
Yang anjlok di Kalimenur.
Informasi yang kami himpun tadi.
Bersama rekan kami, jurnalis.
Transmedia Bambang Jati yang melaporkan.
Rute kereta yang berbeda ini.
Berada di Kalimenur.
Yogyakarta. Ada kereta
Argo Semeru yang juga.
Keluar dari jalurnya.
Dan juga dari arah.
Berlawanan tadi Bambang mengatakan.
Bahwa ada kereta.
Atau jurusan Wilis.
Dipastikan apa penyebab.
Dari kecelakaan ini. Inilah kondisi.
Rangkaian kereta api Argo Semeru yang anjlok.
Nampak rangkaian yang anjlok.
Menghalangi kedua jalur kereta dari
Arah hulu ke hilir.
Informasi yang kami peroleh, penumpang berhamburan.
Keluar dari gerbong di sekitar.
Rangkaian kereta. Hingga
Berita ini ditayangkan belum ketahui penyebab.
Pasti dari insiden.